Sebagai permintaan maaf aku.
Gimana kalau nanti pulang sekolah kita bareng?
Ya udah kalau gitu aku tunggu pulang sekolah ya.
Peekaboo, baby.
Lagi bersihin debu ya?
Lama-lama muka lo bakalan kayak abu deh.
Eh, jahat banget ya lo semua.
Ini semua kan juga gara-gara kalian.
Kayaknya lo tuh emang jodohnya sama Kaca.
Di kantor ketemu sama Kaca.
Di sini ketemu sama kaca.
Mendingan lo ngaca aja deh.
Pi, dan kayaknya lo tuh emang jodoh ya sama alat bersih-bersih itu.
Lo tuh emang cocok banget jadi cleaning service, Pi.
Yaudah, kita pergi yuk.
Kamu dihukum lagi?
Udah deh, Tan. Mendingan kamu pergi aja dari sini.
Apalagi sih, Win?
Ya ampun, Pi.
Kok lo mau sih?
Perbuatan yang gak lo buat.
Ya gue juga gak mau.
Cheers karena kita udah bisa ngelawan Opi.
Emang enak makan kaca.
Keturunan kuda lumping ya?
Kok pakai makan kaca segala sih?
Kayaknya dia lagi bete deh.
Kena masalah lagi di sekolah.
Itu kan salah dia sendiri.
Ngapain coba ngejar-ngejar Opi?
Emang gak ada cewek lain?
Ke situ dong, cari simpati dia.
Kamu bikin dia kasihan sama kamu biar dia suka sama kamu.
Tadi aku udah kasar banget sama kamu.
Tadi itu aku sama sekali nggak bermaksud untuk.
Untuk kasar sama kamu.
Tapi karena aku lagi bete banget jadi ya.
Kamu tenang aja ya.
Pokoknya kamu udah lupain aja semuanya.
Ya.
tidak ada yang bisa diberi

tidak ada yang bisa diberi
Ya.

Ngomong aku boleh tahu nggak kenapa kamu dihukum?
Bye.
Saya mau tanya kabarnya Laura.
Apa tadi malam dia nginep di sini?
Oh, Nak Rangga tenang aja.
Laura memang tadi malam tidur di sini.
Jadi nggak usah khawatir.
Nemenin Raka tidur.
Syukur kalau gitu, Bu.
Saya cuma khawatir aja sama keadaannya Laura.
Saya takut dia kenapa-napa.
Rangga ini perhatian sekali ya sama Laura.
Dasar kodok sawah.
Nggak boleh seperti itu ya.
Nggak apa-apa, Bu.
Oh iya, saya juga mau makasih.
Karena udah nerima Laura kerja di sini, Bu.
Kalau gitu saya permisi.
Pulang aja ke dunia.
Gitu, Tan, ceritanya.
Ya udah kamu yang sabar ya, Pi.
Aku yakin suatu saat nanti pasti semua ini akan berakhir.
Dan gak ada lagi yang berani jahilin kamu.
Kamu udah baik banget sama aku.
Kamu juga udah sabar banget.
Untuk nerima semua perilaku aku.
Yang kasar sama kamu.
Ya kan aku udah pernah bilang sama kamu, Pi.
Kalau aku tuh sayang sama kamu.
Sebagai permintaan maaf aku.
Gimana kalau nanti pulang sekolah kita bareng?
Ya udah kalau gitu.
Aku tunggu pulang sekolah ya.
Ih, dasar Opi gembel.
Tau diri banget sih tuh orang.
Biarin aja gue samperin dia.
Lo gak malu apa dilihat sama semua orang? Oh.
Kan malu tahu.
Ya terus gimana?
Kalau kayak gini sama aja gue tuh.
Diledekin sama dia, diremehin.
Gue harus samperin.
Mendingan kita ngelawan dia dengan cara lain.
Aduh, tapi Ra.
Udah percaya deh sama gue.
Udah, jangan sampai ranking kita turun.
Kita tuh level paling atas sih, tau.
Lihat aja, kalau gue nggak bisa ngasih pelajaran sama Opi.
Jangan panggil nama gue Rene.
Terus gue mesti panggil lo apa dong?
Ya udah, ayo kita samperin.
Kenapa sih harus bel?
Semoga aja kerjaan baru ini ngajarin kamu tentang arti sebuah tanggung jawab.
Arti hidup yang sebenarnya.
Kamu bisa berubah, Laura.
Pada dasarnya adalah kamu.
Gadis yang baik.
Gadis yang manis dan menarik.
Mau apa dia ke rumah mewah tadi ya?
Kaitannya dengan Fadil dan Desi.
Ah, aku harus cari tahu.
Ngapain kamu di sini?
Ya udah.
Om anterin kamu pulang.
Yuk naik ke mobil.
Diantar pulang, Pak.
Sebelumnya Om minta maaf ya.
Om mau tanya.
Kenapa Laura sampai diusir dari tempat kamu.
Saya juga minta maaf, Pak.
Saya bukannya mengusir Laura, tapi.
Saya mau ngasih dia pelajaran karena perbuatannya sama Opi.
Karena Laura itu adalah anak yang manja dan keras kepala.
Om ingin sekali memasukkan dia ke pondok pesantren.
Itu juga nggak baik, Pak, kalau dipaksain.
Menurut saya perubahan itu harus dari dirinya sendiri.
Kamu ini betul-betul pemuda yang punya pikiran dewasa.
Coba kalau Laura punya pikiran seperti kamu.
Dan juga seperti adik kamu, Opi.
Kenapa ya Pak Ronald begitu dekat sama Rangga?
Ada hubungan apa dia sama anak Fadil itu?
Pak Ronald tahu yang sebenarnya.
tunggu tunggu tunggu tunggu
tunggu tunggu tunggu tunggu
Tunggu sebentar ya.
Gue cuma mau ngasih pengumuman sebentar aja.
Tentunya pesta ulang tahun gue.
Wah, berarti seru banget dong, Win.
Ya iyalah, siapa dulu yang bikin pesta?
Teman-teman, paling pesnya Wina kayak acara sunatan di kampung.
Tenang aja ya, Miss Laura.
Lu, Rene, dan temen Leon ini juga pasti gue undang kok.
Ya, tentunya supaya lo bisa lihat gimana hebohnya pesta gue dibanding pesta-pesta lo sebelumnya.
Lu juga gue undang kok.
Mau pakai baju apa dia?

Tunggu di sini ya. Dia kenapa sih?